Saya di sini, Bang, mau nantangin abang ngadu skill, Bang. Tapi harus ada perjanjiannya, Bang. Iya. Kalau saya
Menang adu skill sama abang. Itu sepedanya Sobri balikin ke kita. Oke, emang lu bisa?
Ini bagaimana cerita?
Makanya ini bocah bisa masuk ke dalam.
Bisa ada di sini.
Itu Pak, tadi gerbangnya kebuka.
Mungkin Bapak lupa kali.
Makanya kita bisa masuk.
Oh ya pasti ini.
Emangnya Pastor Kitty tadi buka gerbangnya semana Pastor Kitty?
Bukan, Pak, bukan segitu.
Ini bukan gitu, Pak. Udah.
Ada apa tuh?
Anak ini enggak?
Lo yakin dia mau belajar main BMX?
Gue yakin dia pasti bisa kok.
Bisa sih. Yaudah yuk, main aja gabung bareng.
yaudah tuh latihan bareng
Ayo, banget sih Haikal.

Ustadz Musa yang mulia dan santun. Ustadz Ridwan.
Ada pantun mengatakan makan ragi di rumahnya Haji Sopian.
Saya lagi nunggu Haikal ngambil sepedanya si Sobri.
Aduh. Aduh. Aduh. Aduh, apaan sih?
Kalian pikir dia tuh gak sakit, ha?
Sobri, kamu mau diinjak gak sama Ustadz?
kalau dari teriakannya sih nggak sakit banget lah
Baru semalam dikasih tahu.
Nggak boleh taruhan.
Masa sekarang taruhan lagi?
Haikal lu taruhan, bener?
Taruhan itu termasuk dalam judi.
Dan judi itu termasuk dosa yang besar.
Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Maidah ayat 90.
Yang artinya, hai orang-orang yang beriman.
Sesungguhnya meminum khamar, berjudi, berkarya untuk berhala.
Terus kalian mengundi nasib dengan panah.
Itu adalah termasuk perbuatan setan.
Maka jauhilah perbuatan tersebut agar kalian mendapatkan keberuntungan.
Di antara trio bemo yang paling jujur itu Lukman.
Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun mau tanya sama kamu, Lukman.
Haikal itu beneran taruhan, iya atau tidak?
Bang, saya di sini, Bang, mau nantangin abang ngadu skill, Bang. Tapi harus ada perjanjiannya, Bang.
Kalau saya menang adu skill sama abang, itu sepedanya Sobri balikin ke kita. Oke, emang lu bisa? Ajakin.
Semangat. Udah, lihat gua ya.
Aduh. Kalau cuma segini doang, Bang.
Gak ada tantangannya bang. Ya elah, panjangin dikit dong.
Oke, jadi gua kasih trik yang lebih bagus lagi ya. Apa?
Lagi. Ayo sini, Bang. Sekarang Abang serahin sepedanya si Sobri mana? Ya udahlah, sportif aja.
Kalau kalah ya kalah.
Ya udah dah. Tuh, lo ambil deh sepedanya.
Ngapain kamu di sini? Jadi gini Ustadz, kemarin kan sepedanya Sobri habis taruh-taruhan. Habis itu saya ke sini mau. Mau.
Kamu ini kayak bukan anak santri aja.
Kan kamu udah tahu ya.
Allah sudah berfirman dalam kitab suci Al-Quran surat Al-Maidah ayat 3.
Bahwa segala jenis perbuatan judi dan taruhan itu dalam Islam itu diharamkan.
Baik, sekarang gini aja ya.
Lebih baik sekarang kalian maaf maafan aja.
Ayo saling bermaafan.
Itu kan enak.
Ngapain sih pakai taruhan-taruhan segala?
Tuh, kan selesai.
Jadi maksud kedatangan Bapak RT kemari itu mau mengadakan satu kegiatan kerja bakti begitu?
Ini Bapak RT dari kampung sebelah.
Datang ke sini katanya mau ketemu Ustadz Musa.
Sebentar, sebentar ya.
Anak-anak, kalian masuk ke dalam.
Sepedanya jangan lupa ditaruh di ruang guru ya.
Kabar Pak RT?
Bantu Pak Ustadz.
Saya banyak ngurusin anak anak.
Pikiran saya nggak kusut.
Warga kampung sebelah sedang ada kegiatan kerja bakti.
Nah, saya selaku RT ingin mengajak para santri Kunanta itu untuk berpartisipasi.
Begitu Pak Ustadz.
Wah, itu bagus sekali tuh, Pak.
Karena lewat kerja bakti kita bisa belajar bekerja sama.
Bergotong royong untuk membersihkan lingkungan untuk kenyamanan kita semua.
Ya sudah kalau begitu saya nanti akan meminta bantuan kepada ustadz dan ustazah.
Untuk mengumpulkan semua para santri dan santriwati untuk bisa bekerja bakti di kampung sebelah.
Kalau begitu terima kasih banyak sebelumnya loh.
Terus maaf nih, saya sudah merepotkan.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Saya mau ke dalam dulu, mau kasih tahu berita ini.
Pasrikiti jaga gerbang ya.
Saya standby aja.
Bagus deh kalau gitu. Yuk.
Kenapa kalian mau masuk ke sono?
Yang gerbang sono.
Ke sono Pak Ustadz, ke sono.
Pikiran saya, pikiran anak-anak jadi agak kusut.
Aduh, Ustadz, apa salah begitu?
Banyakan makan kuaci kali.
Bosan.
Itu mah namanya.
Anak-anak, sini, sini, sini semua.
Kenapa Mister?
Ayo.
Ada apa, Mister? Kita akan bermain bola sekarang ya.
Bola.
Saya mau ajarin kalian heading ya.
Kalian tepat sasaran.
Bolanya harus masuk ya.
Tong sampah ya.
Dari siapa, Mister? Ya, ini.
Peci aku, Sun.
Fokus ya, harus kena sini.
Satu, dua, tiga.